Mon, tenang saja.
Pura-pura sudah sembuh.
Nah, kamu bisa balapan sekarang.
Iya. Ya, makasih banyak ya, Om ya. Iya.
Boy, sebenarnya aku tuh mau ikut.

Aku juga pengen ikut kasih support kamu.
Rev, aku juga.
Apa boleh jenguk saudara saya?
Maaf Pak, ini punya Bapak? Iya.
Saya bayarin ya, Pak ya.
Ada saudara saya mau makan obat.
Ya, silakan.
Nah, ini kenapa dia malah bawa pisang?
Sekarang makan obat ya.
Pisangnya sekarang udah ada.
Masukin aja nih.
Langsung, Neng. Neng, Neng. Langsung. Tah.
Obatnya nanti saja dulu ya.
Pisang sama si Kemot.
Ini obat masih di bawah lidah.
Kumaha ya ngeluarinnya ya?
Kalau begini bukan sakit apa-apa, Abah.
Dia cuma masuk angin si Sardung.
Minum obat.
Satu lagi. Bukan yang itu, yang itu, yang ini, yang ini, yang ini. Kata dokter.
Nah, yang kecil. Dua. Wah.
Wah.
Tuh.
Baik, baik lu.
Udah, Abah.
Kasian Yan kebanyakan ntar keselak lagi.
Bisi kalau kurang mah tambahin lagi.
Biar sembuh, Neng.
Biar cepet jalan-jalan.
Udah. Masih lulus. Hah, kok kayak orang mau pingsan?
Abah, Om, bentar ya.
nanti ngangkat abu dulu
Udah, ini udah bekerja obatnya dong.
Baik, kelihatan ini berapa ini?
Lo lagi di mana sekarang?
Gue lagi di rumah sakit nih.
Di rumah sakit?
Cuma sekarang udah mendingan.
Tapi kayaknya rencana gue sama Abah ke Citarik gak jadi deh.
Eh, mendingan daripada lo nganggur gak ngapa-ngapain, ikut kita kita yuk.
Loh, bukannya katanya lo hari ini tuh banyak acara ya?
Aduh, acara gue pada gak jadi semua.
Lagian kita-kita juga udah pada ngumpul nih di base camp.
Yuk, yuk ke sini.
Lo kan suka tuh yang menantang-menantang adrenalin ala-ala.
Yuk, ikut yuk biar seru, biar rame.
Ntar gue coba ajak Mondi juga.
Eh, jangan-jangan dong, ah.
Gak seru banget lu kan sama pacar terus.
Lo gak pernah ngasih waktu buat cewek-cewek.
Udah kita perginya berlima aja segeng.
Ya, cewek-cewek aja yuk, yuk please.
Yaudah, oke, gue sendiri.
Oke, sampai ketemu.
Oke, bye.
Neng mau izin ya, Neng mau ke Jungleland.
Tidak sama si Kemot kan?
Enggak kok, Abah, sama cewek-cewek doang.
Tadi soalnya Cindy telepon.
Iya bener, Abah.
Ya udah, tapi Kemot jagain Om Dudung di sini.
Diding sama Dadang jagain bengkel sama Abah.
Ya, siap, Bah.
Kalau dia tidak ada di sini jagain Om Dudung.
Berarti ketemu sama Neng.
Ya nggak apa-apa, itu harus malah.
Iya, Bah, saya di sini juga Dudung.
Oke kalau gitu Abah, Om, aku pamit.
Eh, Dardung, kamu gak apa-apa ya dijagain sama si Kemot?
Diding sama Dadang juga nungguin bengkel.
Ada apa-apa kabaran ya.
Om Dudung cepet sembuh ya.
Terima kasih banyak ya, Bah.
Sudah sangat perhatian sama saya.
Sudah untung saya tidak bawa kamu ke dukun beranak.
Kayak orang ada ke curug.
Gara gara saya sakit seperti ini.
Jadi liburannya tertunda.
Jangan nangis atuh kayak anak kecil.
Malu atuh udah kemot.
Salah saya.
Udah.
Jangan, jangan nangis, jangan nangis.
Keun ah. Tah ya suster kece tah. Tah, geulis tah.
tak gelis tak
yaudah yuk neng
Jagain Om Dudung.
Ya, permisi ya. Oke, kalau ada apa-apa kabarin ya.
Ya, siap, Om. Oke, bisa lompat. Ini gimana, Om?
ya siap om
Nah, kamu bisa balapan sekarang.
ya makasih banyak ya om ya
Boy, sebenarnya aku tuh mau ikut nonton.
Aku juga pengen ikut kasih support kamu.
Rev, aku juga pengen banget kali ditonton sama kamu.
Cuman kan ini semua demi klub kita.
Dan kita semua juga pengen.
Mondi itu tetap ikut balapan.
Karena kalau cuma aku sendiri tuh.
Mungkin aku belum yakin bisa menang di event itu.
Yuk kita jemput Raya biar kita bisa ajakin dia pergi.
Gimana? Sekarang aja.
Semoga lo menang juara satu.
Kalau perlu nih Boy ya.
Lo bayangin aja nih, Reva lagi berusaha kabur dari lo.
Lo naik motor kenceng-kenceng mau kejar Reva.
Nih kalau enggak lu ngebayangin aja sambil naik motor.
Terus kejar sama anjing gede-gede gitu kan.
Kalau enggak sih, ya lo anggap aja dikejar sama Ian.
Lu pikir gua rabies apa? Sembarangan lu.
Kamu yang kejar aku seneng.
Yuk kita jemput Raya sekarang.
Takut kesorean.
Pokoknya nanti kamu harus selamat ya.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Emang bulat ya.
Kenapa ngomongnya begitu?
Pokoknya aku gak mau kehilangan kamu.
Kita nggak boleh ngeremehin si Boy.
Lo pada tahu kan, dari dulu dia emang jago.
Tapi yang gue gak mau.
Jangan sampai kekhawatiran kita sendiri yang ngalahin kita.
Kalian semua juga harus tahu.
Kalau Mondi gak bisa dianggap enteng.
Dia bukan cuma jago di sirkuit.
Tapi yang gue tahu dari beberapa event.
Nama dia cukup terkenal.
Yang penting sekarang yang kita harus bahas itu.
Gimana caranya Boy atau Mondi.
Jangan sampai menang di balapan kali ini.
Kita buat mereka nggak bisa ikut lomba.
Atau kita buat motor mereka nggak layak ikut event balapan itu.
Maksud lo, kita gebukin mereka?
Atau kita kejar motor mereka.
Tapi menurut gue,
Kalau misalnya mereka sampai nggak ikut balapan cuman karena alasan cedera,
Semua orang pasti mikir itu kerjaan Black Cobra.
Bener gak sih?
Lebih baik kita kerjain motor mereka secara diam-diam.
Tapi gimana caranya?
Biar motor Boy gue yang kerjain.
Lo berdua kan mantan anak buah Mondi.
Jadi kalian yang kerjain.
Oke, kalau begitu kita sekarang bubar.
Gue sekarang harus ke bengkel.